Saya lagi mau buat bakmi rebus nih, tapi bahan-bahannya adalah bahan membuat es krim.
Ada fresh milk, whipping cream, glukosa cair, glukosa powder, gula, dan supaya memberi sensasi.
Berbeda, ditambahkanlah bumbu bakmi rebus dan cabai bubuk. Semua bahannya dipanaskan hingga
Mendidih dan diaduk menggunakan hand blend supaya menyatu lebih rata. Lalu masukkan ke dalam alat.
Ice cream maker selama 15 menit. Sajikan dalam gelas dan siap disantap. Saya juga pesan middle.
Steak, spaghetti aglio olio, dan bebek kecombrang nih untuk makanan utamanya. Udah makan.
Besar seperti ini enaknya ditutup dengan makanan yang manis. Kali ini saya akan makan ice.

Coklat, stroberi, tapi ini berbeda, melainkan rasanya adalah
Ice cream mie rebus seperti meskipun menu ini nyeleneh, tapi rasanya tuh nggak aneh, unik, terus gurih.
Nah, karena ini dicampur dengan bumbu mie rebus juga susu, jadi rasanya tuh seperti cream soup.

Bisa Anda cicip di resto salah satu pusat perbelanjaan di Jalan Sukajadi, Bandung.
Pemikiran dari chefnya itu gimana kalau kita coba daripada yang lain. Ada menu dari mie goreng, terus juga ada.
Antusiasnya cukup lumayan.
Masih yang unik-unik dari Bandung, Jawa Barat, ada juga minuman kopi bercita rasa nasi kuning.
Iya bener, Anda nggak salah dengar.
Restoran di Bandung, Jawa Barat ini membuktikan kalau kopi enggak melulu bercita rasa pahit.
Begini nih cara membuatnya.
Kopi nasi kuning menggunakan campuran air perasan beras pandan wangi yang dimasak dengan rempah-rempah seperti kunyit, jahe, serai, dan daun jeruk.
Nah, air campuran rempah berwarna kuning ini ditambahkan dengan gula cair dan dikocok.
Supaya jadi minuman kopi, ditambahkanlah espresso.
Yang uniknya lagi, pelengkap sajian kopi nasi kuning ini adalah emping dan bawang goreng.
Penasaran gak tuh sama rasanya?
Ini tuh pesan nasi kuning ice coffee.
Kenapa pesen ini? Soalnya karena namanya unik sih ya.
Karena kan baru pertama kali juga nasi kuning bisa di blend sama coffee gitu.
Dan dicoba rasanya unik sih, unik.
Buat Anda yang penasaran mencicipi, nah Anda bisa loh memesan menu unik ini dengan pilihan.
Tim Liputan CNN Indonesia.